Kalau satu biji jadi berapa banyak?
Hasanah kuliner tanah air memang unik. Beragam makanan lezat yang biasanya tersaji.
Ternyata dibuat dari bahan bahan yang tidak disangka sangka. Salah satunya oncom.
Sebelumnya saya ajak Anda untuk intip proses sebelum jadi oncom ya, yaitu pembuatan tahu.
Pertama, kedelai terbaik yang sudah direndam air semalaman dicuci bersih. Setelah itu, kedelai
Digiling hingga hancur menjadi bubur kedelai. Masak dalam kuali besar. Setelah matang, saring.
Ke dalam bak fermentasi agar ampas kulit dan sari kedelai terpisah. Lanjut, tambahkan cuka dan air.
Rendaman kedelai untuk fermentasi dan dimasak kembali. Terakhir, tinggal dicetak, tutup dengan kain.
Dan jadi deh tahu. Nah, halo Sobat Sari Menjadi, ini adalah ampas tahu. Kalau buat sebagian orang
Dengar kata ampas, wah bakal nggak dipakai nih, akan langsung dibuang. Tapi jangan salah, ampas tahu.
Ini akan kita bikin jadi sesuatu yang menarik. Kali ini saya akan bikin dua olahan dari ampas tahu. Ada.
Tempe gembus, dan yang sudah saya bilang di awal, oncom. Pertama-tama, ampas tahu untuk oncom dikeringkan.
Dengan alat khusus. Kalau kata warga sih dipres namanya. Sebab kalau ampas tahu dalam kondisi
Basah, maka oncom akan menjadi busuk ketika fermentasi dan rasanya pahit sehingga tidak bisa.
Dimakan. Ini tuh beneran keras tuh. Karena sebetulnya si ampas tahunya udah mulai padat, tapi bener-bener harus
Kering, kalau nggak ntar oncomnya rusak. Nih, tuh. Nggak turun. Nah, sedikituin. Pegelah ganti tangan.
Salah satu tempat yang masih memproduksi oncom berada di kawasan Kopti atau Koperasi.
Produsen tempe tahu Indonesia, Semanan Kalideres, Jakarta Barat.
Dalam sehari nih, tempat ini bisa memproduksi 2-3 ribu kajang oncom.
Untuk itu, pembuat bisa menghabiskan hingga 200 karung atau 8 kuintal ampas tahu.
Ayak dan keringkan ampas tahu supaya tidak menempel satu sama lain.
Nah, mengacu pada KBBI, ampas ini sebenarnya berarti sisa barang yang telah diambil saripatinya. Enggak, dari
Eits, meski terkesan tidak bernilai ekonomis, tapi produsen oncom di sini tidak mendapat gratis loh.
Satu karung dengan ukuran 40 kg dibanderol dengan harga Rp35.000.
Ada aja satu dua nih lewat yang kayak gini nih. Dihalusin manual sekali lagi. Setelah diayak, ampas tahu kemudian
Dikukus ditungku selama 2 jam atau hingga ampas tahu matang. Kita angkut dulu ya ampas tahu yang
Sudah dimasak. Oh iya. Ini udah pakai sarung tangan padahal kena ampas tahunya panas banget.
Hebat emang juara.
Selain bertujuan untuk mematangkan ampas tahu, proses memasak ini juga membuat.
Apes tahu menjadi lebih awet dan tidak mudah bau.
Pakai yang kecil dulu dah, biar cepet. Pakai yang kecil dulu dah, biar cepet. Waduh, ini yang pakai yang kecil sih nyeroknya lebih gampang.
Cuman panas ya? Serba salah. Bapak dah tahan-tahan dikit.
Biar cepat.
Untuk saya nih, pekerjaan bongkar ampas tahu ini begitu melelahkan. Meski panas, saya harus.

Kemudian juga ini panas, bener-bener panas.
Jadi kalau dibuka dalamnya nih, mau lihat nih, kayak gini nih.
Setelah sejam akhirnya proses bongkar selesai.
Waktunya proses muat.
Bener-bener fisik perlu prima.
Udah ngeluarin yang mana matang, terus kita masak lagi.
Dan ini nggak ada libur selama setahun, libur cuma pas lebaran ya Bang?
Pas Lebaran doang 2 minggu, besok kerja terus.
Nih fisik kalau nggak prima.
Aduh, tinggal pilih.
Mau di sini?
Di atas.
Gak apa-apa, masih ini habisin dikit lagi.
Sebelum api dinyalakan, berikan lubang secara merata.
Saya juga baru tahu pemirsa kalau ternyata dia harus dibolong-bolongin seperti ini.
Atau dikasih rongga ya Bang ya.
Ini biar bawahnya itu tidak gosong dan uapnya bisa sampai ke bagian atas.
Dan terakhir, berikan tutup pada ampas tahu yang akan dimasak.
Oke, waktunya menyalakan api.
Tapi kita tidak menggunakan bahan bakar gas ya pemirsa.
Yang ini masih tradisional menggunakan kayu bakar.
Selain menambah aroma pada oncom,
Jadi sekarang karena mengikuti perkembangan zaman.
Dia udah nggak lagi pakai cara manual yang ditiup lah atau dikasih minyak segala macam memang ya.
Tapi dia pakai blower atau anginnya ditiup pakai mesin.
Kalau enggak, waduh, lama panasnya.
Tapi ini beneran ini panas banget.
Nih, api cinta apa api cemburu ini?
Terus fungsinya ragi apa, Bang?
Setelah dikukus, ampas tahu yang masih panas langsung dicetak.
Selain untuk mempercepat proses produksi.
Mencetak ampas tahu ketika baru matang juga untuk memudahkan dalam membentuk kotak seperti ini.
Sehari bikinnya bisa sekitaran 3.000 oncom yang seperti ini.
Ada yang unik nih pemirsa.
Ragi yang digunakan bukan ragi kering atau ragi instan yang siap pakai seperti yang biasa dijumpai di pasaran. Udah, goyang-goyang dulu ya gini
Tapi ragi basah karena terbuat dari, ya, ampas tahu juga.
Jenis tahu apa, Bang?
Ini tahu goreng.
Jenis tahu goreng.
Kalau tadi kan dicampur ya antara tahu Cina sama tahu biasa, tahu goreng dicampur.
Nah, jadilah untuk oncomannya.
Tapi kalau raginya dibentuk dari ini nih ya.
Khusus tahu goreng doang.
Khusus tahu goreng.
Tapi ini warnanya masih begini, Bang.
Iya, besok pagi itu udah merah.
Sesekali harus digoyang-goyangin, kalau nggak dia nggak mau turun.
Karena tipe yang ini tuh ampas tahunya ampas tahu yang
Setelah itu ampes tahu yang sudah dibentuk kotak dengan ukuran 40 x 15 cm didiamkan selama 2 jam atau hingga dingin.
Karena bila sampai ragi ditaburkan dalam keadaan basah, maka ragi akan jadi mati dan proses fermentasi tidak bisa berjalan.
Tapi bukan, ini ragi yang ditaburkan ke oncom yang sudah tadi diolah.
Dan ini harus rata ya.
Mau tipis, mau tebal, tapi tetap kuncinya adalah satu, rata.
Ragi oncom dan tempe terlihat dari warna.
Kalau ragi tempe berwarna putih, ragi oncom berwarna merah.
Pemirsa, ini yang sudah didiamkan sehari semalam, nah ini yang 2 hari dan sudah siap dijual.
Dan warnanya seperti ini nih.
Saya tekan-tekan tuh.
Tetap padat.
sebetulnya aku udah tanya bisa nggak sih
Jadi kalau nggak dikasih
Ragi tambahan bisa.
Nanti pelanggan pada komplain dan perputaran.
Fulusnya kan jadi makin lambat.
Kalau dikasih ragi makin cepat.
Nah, ini sudah tuh.
Tuh udah jadi.
Yang ini siap jual.
Perjalanan saya masih belum berakhir.
Setelah dibuat menjadi oncom, ada juga nih yang membuat tempe gembus.
Tempe gembus merupakan salah satu makanan tradisional hasil fermentasi ampas tahu.
Yang mulai dikenal.
Sekitar tahun 40-an.
Proses pembuatan tempe gembus hampir sama dengan membuat oncom.
Kalau untuk bikin tempe gembus prosesnya sama.
Sebetulnya kayak bikin oncom tadi.
Dan awal juga sama.
Mulai dari ngeringin ampas tahu.
Masih lagi Bang, belum?
Ampas tahu kembali dimasak hingga matang.
Berapa jam Bang ini dimasak?
Sudah matang ampas tahunya.
Kira-kira tadi sejam dimasak.
Nah, ini akan kita dinginkan, habis itu kita kasih ragi.
Raginya yang beda sama oncom, nanti kita kasih lihat.
Ini yang sudah diragiin tadi.
Sebenarnya kan dia udah halus ya, tapi kenapa kita perlu halusin sekali lagi?
Biar dia tidak terlalu padat dan memang menjadi ciri khas dari tempe gembung.

Kemudian ampas tahu didinginkan dengan cara diangin anginkan.
Ya, ini dia yang membuat berbeda.
Kalau oncom menggunakan ragi oncom yang berwarna oranye.
Ragi tempe gembus menggunakan ragi untuk membuat tempe biasa.
Kalau misalkan nih saya belum terlalu dingin, saya kasih ragi, saya aduk.
Terus kemudian tempe gembusnya.
Karena raginya kan belum adem.
Masih panas dikasih ragi, akhirnya raginya mati.
Udah akhirnya nggak jadi gembus.
Berhari-hari tetap aja bentuknya seperti ini ya.
Setelah 2 sampai 3 hari, ragi akan menumbuhkan jamur pada ampas tahu dan membuatnya memadat.
Produsen oncom di tempat ini setiap harinya mampu menghasilkan rata-rata 2.500 kotak oncom. Bang.
Dengan harga Rp4.000 atau beromset 10 juta rupiah per hari.
Di Pasar Cengkareng.
Konsepnya Kak Rey.
Jualnya berapaan, Mas, harganya?
Satu apa nih?
Dipotong satu-satu kotak.
Dipotong berapa nih kalau ini?
Berarti kurang lebih ini kan harga jual di sini
Nah, ini dijualnya 1000, 1000, 1000, berarti untung 4.000 lagi. Jadi 2 kali lipat.
Mau jadi penikmat oncom dan tempe gembus saja.
Atau mulai tertarik nih untuk jadi produsennya.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.